Rombongan Menko PMK Muhajir Effendi bersama Wali Kota Bogor Bima Arya.
Melakukan razia peredaran obat sirup anak pada Sabtu siang.
Selain mengecek daftar obat anak di ruang gudang apotek,
Mereka juga menyegel etalase obat-obatan sirup khusus anak.
Menurut Muhadjir, Kementerian Koordinator PMK, termasuk Kementerian Kesehatan dan Kementerian Perdagangan,
Telah mendesak Kapolri untuk melakukan investigasi dugaan tindak pidana.
Terkait kandungan 5 obat sirup anak yang ditarik sementara peredarannya.
Tadi malam saya terus langsung telepon ke Pak Kapolri supaya ada.
Supaya kasus gagal ginjal akut ini.
Untuk ditelaah kemungkinan-kemungkinan ada tidaknya.
Sementara Dinas Kesehatan dan Satpol PP Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Memeriksa setiap apotik dan swalayan yang menjual obat-obatan jenis sirup pada Sabtu siang.
Dalam sidak itu, sebagian apotek dan swalayan sudah tidak menjual lagi obat jenis sirup.
Dinas Kesehatan Cianjur mengimbau.
Agar seluruh apotek menghentikan penjualan obat sirup.
Sampai menunggu kepastian dan keputusan dari BPOM.
Bagi masyarakat yang anaknya demam.
Diminta untuk segera memeriksakan diri ke rumah sakit.
Setelah kami lihat di beberapa titik di wilayah Kabupaten Cianjur.
Baik itu toko obat, apotek, dan juga swalayan.
Pihak pelaku usaha sudah tidak menjual seluruh semua sediaan sirup.
Kemudian obat-obat tersebut akan diretur dari pihak pelaku usaha ke distributor.
Sebagian toko obat dan apotek di Jalan Mayor Oking, Bekasi Timur, Kota Bekasi.
Ini terpaksa menarik sejumlah jenis obat sirup dari penjualan pada Sabtu.
Seorang penjual obat di apotek menjelaskan,
Bahwa untuk sementara dirinya menyimpan dan tidak menjual 5 jenis obat.
Yang diduga mengandung etilen glikol dan dietilen glikol melebihi ambang batas.
Meski tidak semua obat sirup dihentikan penjualannya,
50%. Kebanyakan para kan pakai paracetamol.
Jadi setelah nggak boleh, ini orang udah. Terus gimana Pak dampak ke Bapak penjualannya?
Guna mengendalikan kasus gangguan ginjal akut pada anak.
Dinas Kesehatan Kota Bekasi pada Jumat telah melarang apotek menjual obat sirup kepada masyarakat.
Sampai adanya pengumuman resmi dari pemerintah daerah dan pemerintah pusat.
Liputan CNN Indonesia.